Kegiatan Gowes Nusantara Minggu pagi menyambangi Pulau Lombok.
Ribuan peserta mengikuti kegiatan bersepeda dengan menyusuri jalur pantai Senggigi, Lombok Barat.
Acara Gowes Nusantara di Lombok tahun ini diikuti sekitar 5.000 peserta.
Mengusung jargon bergeraklah di mana saja, kapan saja, bersama siapa saja.
Dengan kegiatan Gowes Nusantara, Kemenpora ingin mengajak masyarakat untuk hidup sehat dengan membudayakan olahraga.
Dari muda hingga yang tua, seluruh peserta membaur berolahraga di rute sepanjang 13 km.
Di Pantai Senggigi sambil menikmati pemandangan alam.
Para peserta yang mengikuti acara berharap kegiatan seperti ini dapat diselenggarakan kembali.
Adik-adik, gimana rasanya sudah naik sepeda? Senang. Rasa sehat? Sehat. Mau lagi? Mau. Pokoknya kami.
Setiap tahun kalau salah diadakan di Senggigi ini.
Penyelenggaraan Gowes Nusantara Lombok juga ditandai dengan berakhirnya perjalanan tim Jelajah Nusantara 2019.
Tim yang terdiri dari 15 pesepeda putra-putri ini baru saja menyelesaikan perjalanan sepanjang 3.105 km.
Melewati Provinsi Papua, Papua Barat, Maluku Utara, Maluku, NTT, dan NTB.
Salsabila yang berusia 13 tahun asal Makassar mengaku mendapat banyak pelajaran.
Selama menjelajahi wilayah Indonesia Timur menggunakan sepeda.
Setelah goes-goes, Atika bisa dapat pelajaran bahwa tidak semua capek itu harus dimanjakan.
Sementara itu, Deputi 3 Kemenpora Bidang Pembudayaan Olahraga Raden Isnanta
Mengatakan olahraga merupakan cara terbaik untuk menjaga kesehatan jiwa dan raga.
Semuanya ingin menciptakan.
Dan membangun kebersamaan lewat olahraga bersepeda.
Jadi membangun karakter, membangun hubungan sosial yang baik, dan di sisi lain menyehatkan, menyegarkan badan.
Tentu kalau segar bugar pasti akan produktif di ke depannya.
Lombok merupakan lokasi ke-18 dari 40 lokasi yang akan menggelar kegiatan Gowes Nusantara.
Lokasi Pantai Senggigi dipilih guna memulihkan geliat pariwisata pasca gempa bumi yang melanda Lombok.
Tentunya harapan kita.
Mudah-mudahan ini bisa mempercepat kebangkitan Lombok, pariwisata Lombok pasca gempa.
Dan mudah-mudahan tidak hanya tetap, tetapi mengalami peningkatan yang luar biasa.
Selain Lombok, kegiatan Gowes Nusantara hari ini juga diselenggarakan di Bidi, Purbalingga, dan Bengkulu Selatan.
Arya Dita Utama, Robin Kitt, Lombok Barat.